Masuk ke informasi yang pertama di hari ini tentang pelaksanaan uji coba pembatasan kendaraan bermotor dengan sistem ganjil genap.
Yang sejauh ini sudah berjalan kurang lebih selama seminggu.
Namun masih banyak pengendara mobil yang melanggar aturan ini.
Ya, dan selama uji coba satu minggu ini, petugas di lapangan hanya memberikan teguran persuasif saja kepada pelanggar.
Namun pekan depan sanksi berupa teguran tertulis mulai akan diberlakukan.
Selain mendapatkan teguran tertulis, para pelanggar juga akan dikirimkan sanksi tertulis ke kantornya.
Hal ini bertujuan agar para pelanggar merasa malu dan tidak mengulangi perbuatannya.
Pembatasan kendaraan dengan sistem plat nomor ganjil genap ini hanya memperbolehkan kendaraan berplat nomor genap melintas pada tanggal genap dan sebaliknya.
Kendaraan dengan plat ganjil hanya diperbolehkan melintas pada tanggal ganjil saja.
Ya, memang ini adalah kebijakan.
Ya, yang berlaku di beberapa jalan di Jakarta seperti di Medan Merdeka Barat, Jalan Thamrin, Sudirman, Sisingamaraja, dan juga sebagian Jalan Gatot Subroto.
Sedangkan waktu pelaksanaannya Senin sampai Jumat pada pukul 7 sampai 10 pagi dan 4 sore hingga 8 malam.
Ini merupakan satu kebijakan yang diyakini oleh pemerintah atau Pemprov DKI Jakarta untuk bisa mereduksi, mengurangi kemacetan Jakarta yang memang sangat parah ya.
Nah, nanti kita akan coba lihat apakah efektif.
Atau tidak nih pelaksanaan dari kebijakan ini.
Sama.
Seperti 3 in 1 yang tahun lalu.
Untuk mengetahui bagaimana jalannya pelaksanaan peraturan pembatasan mobil berdasarkan plat nomor ganjil genap ini,
Yang sudah berjalan satu minggu, kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Dea Intan Kartika.
Bagaimana ini Good morning, Ratu dan Prabu. kebijakan ganjil genap sejauh ini sudah satu minggu?
Nampaknya di belakang Anda tidak terlalu padat ya, Dea, hari ini.
Ya, Ratu dan Prabu, saya akan mengajak Anda dan juga saudari di rumah untuk melihat secara langsung bagaimana efektivitas dari kebijakan pembatasan kendaraan ganjil genap.
Saat ini saya berada di Jalan Gatot Subroto, Jakarta Selatan.
Kita tahu di sebagian Jalan Gatot Subroto ini diterapkan aturan pembatasan kendaraan dengan cara ganjil genap.
Dan memang di pukul 7 lebih 35 menit ini sudah mulai banyak kendaraan roda 2 maupun roda 4 yang melintas di jalan ini. Kita tahu
Jalan Gatot Subroto ini menghubungkan ke sejumlah jalan protokol, di mana kita tahu di jalan-jalan protokol tersebut terdapat banyak perkantoran.
Dan kita lihat di depan sana, sepertinya sudah mulai terjadi kepadatan lalu lintas menjelang Bundaran Semanggi.
Nantinya di Bundaran Semanggi ini kendaraan roda 2 sudah tidak boleh lagi melintas.
Ratu dan Prabu kita tahu itu merupakan salah satu cara yang dilakukan oleh

Saat ini dari pantauan kami sudah ada satu kendaraan berplat genap yang melintas di sini.
Artinya memang belum semua pengguna kendaraan roda 4 mematuhi peraturan.
Dan juga himbauan dari Pemprov DKI Jakarta.
Untuk berkendara dengan kendaraan.
Ganjil di tanggal ganjil. Kita tahu hari ini merupakan tanggal 5 Agustus, artinya hanya boleh kendaraan roda 4 bernomor ganjil yang boleh melintas.
Dan kita lihat nih di kiri sudah banyak petugas kepolisian yang disiagakan untuk mengawasi secara langsung jalannya pembatasan kendaraan bermotor dengan cara ganjil genap.
Kita akan melaju ke depan lagi.
Kalau di apa namanya dibandingkan dengan sebelum.

Ini posisinya jauh lebih lengang atau sama saja dengan saat kebijakannya belum diterapkan? Sebenarnya.

Dan nantinya jika ada yang melanggar dari aturan ini, Prabu dan Ratu akan diberi peringatan oleh petugas kepolisian.
Oke Dea, terima kasih ya Dea atas laporannya.
Terima kasih banyak, hati-hati Anda berkendaraan.
Baik, terima kasih Ratu dan Prabu.
Ya, terima kasih Dea Kartika.